Ditemui di Surabaya pada Senin siang, Mahfud MD mengatakan partai politik saat ini masih saling lempar bola dan belum mengambil keputusan final.
Nisa, Dian, dan Gofur.
Dan kedua, juga bicara dalam konteks pelaporan LHKPN ya, yang sayangnya tidak cukup komprehensif ya dalam memotret situasi ini.